Potret kemiskinan di Brebes, Jawa Tengah tergambar dari kehidupan.

Menjelang tidur, kasur ini biasa digelar untuk tidur di ruang depan. Tidak ada meja dan kursi untuk sekedar duduk bila ada tamu. Pada ruang belakang ada jamban yang hanya ditutupi plastik bekas spanduk atau banner. Untuk keperluan mandi, cuci, dan BAB, penghuni rumah harus
Mengambil air di sumur tetangga. Di tiap sisi ruang banyak sekali pakaian dan barang-barang yang digantung di dinding. Bagian paling memprihatinkan adalah pada bagian genteng karena sudah banyak yang rusak. Jika hujan, air dari atas masuk membanjiri seluruh ruangan. Tidak ada listrik di rumah ini.
potrat kemiskinan di brebes jowa tengah
Keponakannya ini sampai tidak bisa melanjutkan sekolah karena tidak ada biaya. Ya enak enak lah. Hmm? Enggak. Nggak enak. Karena apa? Sih ya sih Pak, ada anu bocor ya gue. Masih bocor. Nggih. Kalau tidur anak-anak di mana? Di sini kalau di situ bocor pindah ke sini ya Pak. Kadang-kadang ke dalam. Angger udan kabeh sih. Selain selain anak Sekolah satu yang udah lulus tadi satu itu yang tadi cowok. itu yang putus sekolah, yang nggak lulus ya, putus sekolah ya. Iya, enggak, iya kelas 5 tok. Kelas lima. Kenapa? Ya kayak gue nggak ada sih biaya. Nggak ada uangnya. Uang bapaknya nggak ada sih, saya juga kurang mampu. Sampean punya suami? Iya, orang. Nggak pernah pulang apa? Tapi sering mau kirim uang apa gimana? Lumayan lah gue mangan. Tapi cukup untuk makan. Ya nggak cukup. Kenapa? Kurang, masih kurang. Keseharian gimana? Pindah. Iya. Ini bocor. Kadang kadang bocor, kadang enggak. Di lingkungan RT 03 RW 01 Kelurahan Pasar Batang, Rusmini adalah salah satu warga yang tergolong sangat miskin. Tidak jarang, para tetangga
Bergotong royong memberi bantuan kepada keluarga ini. Iya, betul, apa saya ini. Kondisinya seperti apa ini? Kondisinya ya beginilah, kurang mampu, kurang apa, dari suaminya juga sudah berapa tahun nggak pulang, juga dari adik. Ya memang betul-betul kurang mampu. Kurang mampu. Gitu. Jadi berarti dihuni berapa orang? Siapa saja, Pak? Ini ada berarti penghuninya ada lima orang, lima orang ya dengan ini. Lima orang, enam ya? Enam dengan yang kecil ini. Dengan yang kecil ya? Iya. Mengkondisikan warga dengan swadaya masalah warga. Ini sudah membantu dari rumah Bu Rusmi ini yang kemarin adalah dengan plesteran. Dan saya juga ucapkan terima kasih dengan ada pemerintah ini tadi dari pihak pemerintahan dalam hal ini Pak Camat, terus dari pihak Dinas Perwaskim, juga dari koordinator PK sudah langsung ninjau lokasi bersama saya juga dengan bersama Bu RW, dan alhamdulillah dari pihak Perwaskim.
potrat kemiskinan di brebes jowa tengah
Untuk makan 6 orang. Untuk menutup kebutuhan harian, dia bekerja menjadi penjual makanan keliling. Makanan yang dijajakan diambil dari sejumlah bakul dengan sistem bagi hasil. Imam Suripto, Brebes, Jawa Tengah.